Maraknya peredaran video penculikan anak di jejaring sosial meresahkan para orang tua.
Dan tidak sedikit juga orang tua yang kemudian membatasi aktivitas anak di luar rumah.
Karena takut anaknya menjadi korban penculikan.
Namun Polda Metro Jaya menyatakan video viral penculikan anak adalah video lama.
Yang telah terjadi pada tahun 2016 lalu.
Maraknya video penculikan anak di sosial media telah membuat para orang tua menjadi resah.
Salah satunya adalah Anesya Arbi.
Ibu satu anak ini mengaku khawatir pada keselamatan putra semata wayangnya.
Karena mendapat informasi viral soal penculikan anak di grup WhatsApp.
Menurut Anisha, di grup WhatsApp yang dia ikuti sempat ramai mengenai penangkapan.
Salah satu pelaku penculikan anak di wilayah Tangerang Selatan.
Akibat isu penculikan anak ini, Anessa dan suami menjadi lebih protektif terhadap buah hatinya.
Muhammad Ifal Arzacel yang baru berusia 2
salah satu modus penculikan anaknya adalah penculikan anak di wilayah tangerang selatan
Yang diketahui Anesia dari isu viral tersebut adalah.
Sang pelaku akan berpura-pura baik saat mendekati sang anak.
Oleh sebab itu, Anesia dan suaminya selalu bergantian menjaga anaknya.
Terutama ketika berada di tempat umum.
Meski memiliki pengasuh anak, Anesya mengaku tidak memberikan kepercayaan sepenuhnya.
Kepada sang pengasuh anak untuk menjaga anaknya.
Namun Polda Metro Jaya membantah telah terjadi banyak kasus penculikan anak.
Seperti yang belakangan ini viral di sosial media.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Komisaris Besar Polisi Argo Yuwono menyatakan.
Video penculikan anak yang viral adalah video-video lama tahun 2016 lalu.
Argo Yuwono pun meminta masyarakat untuk bijak dan teliti sebelum ikut menyebarkan video tersebut.
Jadi yang pertama adalah banyak sekali beredar untuk saat ini.
Itu tanggal berapa yang beredar di media sosial itu ya.
Dilihat tanggal berapa.
Itu misalnya itu tahan tahun lama.
Berarti ada yang menaikkan untuk sekarang ini.
Pihak kepolisian juga meminta peran aktif orang tua.
Untuk meningkatkan kewaspadaan terhadap keselamatan sang anak.
Selain waspada, polisi mengimbau kepada para orang tua.
Agar tidak segan melapor ke polsek terdekat.
Jika menemukan hal yang mencurigakan di lingkungan sekitar.
Arief Kurniawan, Tangerang Selatan, Banten.